Dengan RAT, jadi betul ya sudah naik ke TPPU tentu.
Kalau kita melihat dari TPPU itu kan di sana jelas kami nanti akan membuktikan.
Adanya unsur menempatkan, mengalihkan, membelanjakan, menyembunyikan.
Hasil dari tindak pidana korupsi.
Karena predikat crime yang bisa kemudian KPK lakukan proses penyidikannya adalah korupsi.
Yaitu bisa suap, bisa gratifikasi, kan begitu ya.
Nah, untuk perkara RAT ini kan sudah kami umumkan.
Dia sebagai tersangka gratifikasi.
Nah, dari sanalah nanti kami akan telusuri lebih lanjut.
Apalagi KPK kan sudah memiliki satu unit tracing ya di direktoratan tersendiri.
Yaitu Direktorat Pengelolaan Barang Bukti dan Eksekusi.
Tentu kami akan fokus ke sana.